Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kontingen DKI Jakarta dan Kalimantan Timur berbagi emas di cabang olahraga.
Sepatu roda nomor 500 meter individual time trial putra dan putri.
Di bagian putri, atlet DKI Jakarta Farah Amalia Salsabila menjadi yang tercepat.
Sementara di nomor putra, medali emas diraih atlet Kaltim Anjang Pius.
Pertarungan ketat di nomor sprint individual time trial 500 meter putri.
Terjadi antara atlet DKI Farah Amalia Salsabila dengan atlet tuan rumah Dinda Salsabila.
Di babak penyisian, Dinda Salsabila menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 43,212 detik.
Namun di final, atlet DKI Farah Amalia Salsabila tampil luar biasa dan sukses menorehkan waktu tercepat.
Sementara atlet Papua Dinda Salsabila harus puas di tempat kedua dan meraih medali perak.
Yang jadi motivasi aku karena aku nginget kerja keras aku selama 5 tahun ini.
Kan PON diundur setahun kan.
Aku nginget kerja keras aku, nangisnya aku, capeknya aku, semua aku inget.
Ya, aku main lepas buat diri aku sendiri.
Dan terbayar ya.
Ya, alhamdulillah terbayar.
Di nomor putra, DKI Jakarta gagal mengawinkan medali emas nomor 500 meter sprint individual time trial.
Dua atlet DKI yang tampil di partai final harus mengakui keunggulan atlet sepatu roda Kalimantan Timur, Anjang Pius.
Anjang meraih medali emas dengan catatan waktu 41,790 detik.
Total cabang olahraga sepatu roda di PON ke-20 di Papua kali ini akan memperebutkan 24 keping medali emas.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.